Indonesia akan bersaing dengan Argentina pada FIFA Matchday 19 Juni mendatang.
Tentunya ini membangkitkan antusias dari para pecinta sepak bola tanah air.
Yang dapat terlihat dari meningkatnya penjualan jersey.
Baik milik timnas Indonesia maupun milik timnas Argentina.
Para pecinta sepak bola mengunjungi Mills.
Distributor resmi jersey Timnas Indonesia yang tengah membuka booth di kawasan Istora Senayan.
Jelang pertandingan Indonesia Argentina.
Pihak Mills mengaku terjadi lonjakan pembelian jersey timnas Indonesia.
Ada tiga jenis jersey timnas Indonesia yang dijual.
Kalau range harganya, kalau untuk yang player.
Dari harga 939.
Ya, yang replikanya di harga 439.
dan yang supporter versionnya itu di harga rp satu ratus sembilan puluh sembilan

Yang paling banyak dibeli itu yang supporter version, Kak.
Dari tiga jenis jersey yang ada, supporter version lah yang paling banyak diminati.
Lantaran dapat dibeli dengan harga yang relatif murah.
Buat persiapan nonton Argentina.
Oh, jadi memang beli untuk Iya.
Tinggal satu doang sih yang belum punya. Sebelumnya saya udah punya.
Oh, emang koleksi ya?
Hal yang sama terjadi di pusat perbelanjaan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Permintaan terhadap jersey timnas Argentina meningkat.
Meski bukan original, jersey KW tetap memiliki banyak peminat.
Tentunya karena dengan harga murah,
Mulai dari 100 hingga Rp150.000.
Per hari bisa keluar sampai 20.
Sampai 50 lusin per hari. 20 sampai 50 lusin. Berarti ini Mbak menjual bukan retail atau gimana?
Iya, bukan retail. Jadi kita memang menjual ke reseller gitu.
Jadi permintaan dari seller juga bertambah banyak ya? Iya.
Oke, kira-kira jersey yang paling banyak dibeli yang mana sih, yang home atau yang away?
Sekarang lagi rame yang home.
Begitu pula di toko Adidas Indonesia, sponsor resmi jersey Argentina.
Tingginya antusiasme penggemar terhadap timnas sepak bola Argentina.
Mengakibatkan persediaan jersey original timnas Argentina habis tak bersisa. Graciela Pangaribuan, Yudhistira Satria, Jakarta.